Mei 2020, WHO mencatat ada 5 gejala tak biasa yang dialami pasien positif virus corona.
Mulai dari ruam di jari kaki menyerupai bengkak, mata merah, perubahan warna kulit, sakit kepala, hingga sensasi kesemutan.
Kasus ruam pada kaki dijuluki COVID-2 dan banyak terjadi pada anak-anak dan remaja di Italia.
Konjungtivitis merupakan gejala yang jarang terjadi pada kasus COVID-19 yang disebabkan infeksi saluran pernafasan atas.
Nekrosis yaitu matinya jaringan tubuh karena kurangnya suplai darah atau livo dan perubahan warna kulit.
Gejala neurologis seperti pusing atau sakit kepala dominan terjadi pada pasien parah infeksi COVID-19.
Gejala kesemutan, mendesis, atau bahkan seperti terbakar disebabkan karena meningkatnya
Respon imun pasien terhadap COVID-19.
Dokter spesialis paru-paru Erlina Burhan menjelaskan,
Dari 5 gejala tak biasa itu, RSUP Persahabatan tidak menemukan adanya gejala ruam pada jari-jari kaki.
Dari hasil observasi, Dr. Erlina mengungkapkan gejala baru lainnya yang muncul adalah anosmia.
nyeri otot, hingga nyeri perut yang disertai diare.
Orang kan taunya cuman batuk, demam, nyeri tenggorok.
Sama sesak ya.
Padahal sebetulnya ada yang orang sering lupa, yaitu anosmia namanya.
Artinya kemampuan untuk membaui itu berkurang.
Yang kedua adalah juga kemampuan untuk mengecap, merasakan makanan juga berkurang.
Sakit kepala juga ya.
Sakit kepala katanya luar biasa sakitnya.
Dan nyeri-nyeri tubuh, nyeri otot.
Hal serupa juga terjadi pada pasien positif COVID-19.
RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Anggota tim penanganan COVID-19, Dr. Dewi Puspitorini mengungkapkan,
Ada sebagian pasien yang mengalami anosmia, bahkan diare.
Dan tidak menemukan adanya gejala ruam pada jari-jari kaki pasien yang terpapar COVID-19.
Beberapa pasien yang kita temukan, dan hal ini ada anosmia.
Hilangnya rasa atau indera penciuman itu kita temukan memang.
Tetapi untuk yang lain seperti
Ruam di kaki, di atas jempol, di atas jari-jari kaki itu kita tidak temukan.
Tapi dalam jurnal sudah dikatakan ada namanya disebut dengan COVID-2.
Kemudian ada sensasi kesemutan, bahkan seperti rasa terbakar yang kita tahu juga.
Kemudian ada nekrosis katanya, ada kerusakan jaringan.
Sehingga kulitnya jadi seperti belang-belang seperti itu.
Kemudian keluhan pusing.
Yang ditemukan ternyata bisa.
Kedua dokter tersebut menegaskan gejala baru COVID-19 dapat diatasi.
Jika setiap orang yang mulai merasakan gejalanya
Segera mendatangi fasilitas kesehatan terdekat.
Semua orang harus disiplin terhadap protokol kesehatan.
Minimal dengan rutin mencuci tangan, menjaga jarak, dan memakai masker.
Wahyu Diritonga, Softan Herdiagama, Jakarta.